Kabar duka menghampiri dunia politik tanah air.
Salah satu pendiri Partai Keadilan Sejahtera atau PKS, Yusuf Supendi,
Meninggal dunia di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Seperti yang diberitakan cnnindonesia.com,
Sejumlah politikus mengucapkan bela sungkawa atas wafatnya Yusuf Supendi.
Politikus PKS Tifatul Sembiring mendoakan agar Yusuf wafat dalam keadaan baik.
Selain Tifatul, Ketua DPP PKS Mardani Ali Sera melalui akun Twitternya.
Juga mengutarakan duka citanya dan mendoakan agar keluarga yang ditinggalkan.
Diberi ketabahan dan kesabaran.
Adapun alamat rumah duka berada di RT 12 RW 01.
Pekayon, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Belakangan Yusuf Supendi yang merupakan salah satu pendiri Partai PKS.
Menyatakan keluar dari partai tersebut dan mendaftarkan diri menjadi calon.
Anggota legislatif dari PDI Perjuangan.
Sementara sejumlah kerabat serta tetangga sekitar rumah almarhum terlihat datang.
Untuk mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga almarhum.
Saat ini jenazah almarhum Yusuf Supendi masih dimandikan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo,
Rencananya jenazah akan dimakamkan setelah sholat Jumat.
Di tempat pemakaman umum Kober, Kalisari, Jakarta Timur.
Yusuf Supendi merupakan salah satu pendiri Partai Keadilan Sejahtera.